Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Jika dulu musang dikenal sebagai hewan yang menakutkan atau perusak,
Saat ini mungkin tidak lagi.
Di Sidoarjo, sebuah komunitas pecinta musang.
Memperkenalkan hewan mamalia ini sebagai binatang yang menyenangkan.
Mereka menggelar lomba fashion show musang.
Lengkap dengan busana yang lucu.
Bagaimana kemeriahannya? Berikut liputannya.
Inilah suasana kemeriahan pagelaran fashion show.
Di sebuah gedung serbaguna Gor Delta Sidoarjo pada Minggu pagi.
Namun mata penonton bukan terpusat pada model cantik.
Yang sedang memamerkan busana di atas catwalk.
Ya, kali ini yang jadi pusat perhatian adalah musang.
Meskipun tergolong sebagai binatang yang cukup liar.
Namun dengan latihan yang rutin.
Musang bisa berperilaku sama dengan binatang peliharaan lainnya.
Seperti halnya kucing ataupun anjing.
Juga tidak kalah dengan binatang peliharaan pada umumnya.
Sehingga bisa menjadi binatang yang mengemaskan dan mengagumkan.
Salah satu buktinya seperti terlihat di fashion show musang ini.
Musang dan juga pemiliknya mampu berkolaborasi.
Menampilkan berbagai macam busana.
Mulai dari pakaian daerah,
Pesta, hingga menjadi monster Pokemon di atas catwalk.
Salah satunya adalah musang milik Berry.
Musang ini dapat menyusu dengan botol seperti bayi dalam kereta bayi.
Digendong dengan menggunakan pakaian dan juga berkeliling.
Menggunakan kereta bayi.
Bagi pecinta musang,
Mereka memilih memelihara musang karena lebih mudah dan lebih murah.
Dibandingkan memelihara binatang lainnya seperti kucing dan anjing.
Selain itu, gigitan musang juga tidak menyebabkan rabies.
Kok memilih musang?
Ya asik aja sih.
Lebih enak diajak berinteraksi kalau dipelihara.
Ini aman, gigitannya pun nggak nimbulin kayak apa sih penyakit rabies.

Dengan perawatan yang baik,
Musang juga bisa memiliki bulu yang bagus dan halus.
Hal ini tentunya bisa menguntungkan bagi pecinta musang.
Yang mengembangbiakan musang ini karena bisa mendongkrak harga jualnya.
Tahu Anda, musang ini dulu dikenal sebagai hama.
Dan saat ini mulai digemari warga.
Tahukah Anda, satu musang ini bisa mencapai harga 2 juta lebih.
Berminat untuk Anda memeliharanya?
Anda tertarik untuk memelihara musang?
Untuk dapat menikmati kelucuan dan kelincahannya?
Riku Ardiansah, Sidoarjo.